Informasi selanjutnya, Saudara, akibat letupan kembang api dari rombongan remaja yang tengah konvoi.
Sebuah mobil terbakar pada Sabtu malam.
Messi merah, Messi merah ini tadi udah pakai apar, tapi nggak mempan ini.
Kobaran api tampak melahap habis sebuah kendaraan roda 4 di ruas Jalan Lingkar Luar Kembangan, Jakarta Barat pada Sabtu malam.
Peristiwa kebakaran ini bermula saat kendaraan tersebut baru mengisi bahan bakar.
Saat melintas di ruas jalan lingkar luar, tampak segerombolan remaja tengah berkonvoi dengan menyalakan kembang api.
Menurut pengemudi mobil, letupan kembang api sempat mengenai kendaraannya.
Kemudian muncul api di bagian bawah mobil hingga akhirnya membesar dan menghanguskan seluruh bagian mobil.
Penumpang lainnya dapat menyelamatkan diri sebelum api membesar.
Kasus kebakaran ini tengah diselidiki kepolisian sektor Kembangan.
Biasa aja, tiba-tiba ada orang konvoi naik motor, dia tuh kayak nyalain kembang api, tapi dia arahinnya ke mobil.
Nah, terus waktu narik ke mobil, saya pikir cuma petasan biasa, terus saya jalan biasa aja.
Tiba-tiba ada yang ngasih tahu ada api, ada api, saya minggir.
Ternyata pas saya minggir, saya lihat ada api, tapi apinya masih kecil.
Awalnya itu saya coba mati, nggak bisa, akhirnya.
Muncul api awal itu di bawah bagian mana, Pak?
Konvoi motor itu terjadi jam berapa dan berapa banyak?
Rame banget, kayak orang yang bawa bendera gitu. Oke, tapi ngelihat dia menembakkan petasan atau kembang api ke mobil?
Ya, jadi memang peretasan itu pertama kalinya benar-benar.
Kalau nyala ke atas kan saya kagetnya, oh dia di atas, baru ke saya gitu kan.
Itu benar-benar kayak nyalanya ke mobil saya duk gitu terus.
Tiba-tiba dia putar-putar kembang apinya.